Hari Rabu, oke.
Juni tepatnya ya, diperingati sebagai Hari Laut Internasional.
Hari ini kita diingatkan kembali akan pentingnya laut bagi kehidupan manusia.
Yang sering terjadi adalah manusia mengeksploitasi laut tanpa batas.
Termasuk menangkap dan memperjualbelikan hiu paus sebagai hewan yang dilindungi.
Ya, dua ekor hiu paus berukuran 4 meter.
Sengaja ditangkap oleh nelayan setempat dan diduga dijual ke Cina.
Berikut penelusuran koresponden CNN Indonesia Katrina Inandia di Kepulauan Maluku.
Saat ini saya sudah berada di wilayah Seram bagian barat.
Dan rencananya kita akan menuju ke selatan Pulau Kasumba.
Di mana di sana ada tempat penampungan hiu paus.
Jaraknya sendiri dari Pelabuhan Tulehu Ambon, tempat kita berangkat tadi,
Sekitar 4 jam perjalanan.
Dan menurut informasi yang kami dapatkan,
Di sana ada dua hiu paus yang rencananya akan dijual ke Tiongkok.
Perairan di Laut Maluku memang menjadi habitat yang baik bagi hiu paus.
Kontur daerah dengan laut yang dalam dan suhu yang hangat.
Sesuai untuk kebutuhan hidup jenis ikan terbesar ini.
Bersama dengan petugas dari Kementerian Kelautan dan Perikanan.
Saya pun berlayar menuju tempat.
Para hewan malang itu dikurung.
Saat matahari sudah mulai tenggelam.
Kami pun tiba di kerambab milik PT Air Biru Maluku.
Perusahaan yang sejatinya bernaung pada bisnis jual beli ikan hias.
Setelah sampai di tempat penampungan yang diinformasikan bahwa ada hiu paus.
Ternyata memang benar di tempat penampungannya.
Hiu paus salah satunya ada.
Tadi sudah sempat terlihat di kolam penampungan yang ada di sini.
Ada semacam surat kerja.
Atau gimana? Perjanjiannya.
Saya kontrak, Pak. Pegawai, ha? Saya kontrak.
Ada dokumen kontraknya?
Di sini nggak ada, Pak, di Tawiri ada.
Tawir itu di mana?
Ikan apa saja sih yang ada ini?
Besar ini hiu bintang 2. Ya, hiu bintang 2.
Para pekerja yang ada di keramba tidak bisa memperlihatkan izin terkait pemeliharaan hiu paus tersebut.
Namun, setelah dikonfirmasi lewat panggilan telepon,
Pihak PT Air Biru Maluku menyangkal bahwa mereka berniat menjual dua hiu paus tersebut.
PT Air Biru Maluku bahkan mengatakan memelihara kedua ikan tersebut sebagai bentuk konservasi.
Sudah 3 bulan kedua hiu paus ini terkungkung dalam sempitnya keramba.
Dua hiu paus yang dikurung dalam keramba ini masing-masing memiliki panjang hampir 4 meter.
Usianya masih cukup muda.
mengingat bahwa hiu paus dewasa bisa berhubung dengan ikan
Bisa memiliki panjang hingga 12 meter.
Keduanya terdiri dari satu hiu jantan dan satu hiu betina.
Keduanya pun direncanakan untuk dilepasliarkan kembali ke habitatnya.
Mengingat jumlahnya yang semakin sedikit di alam liar.
Katrina Inandia, Maluku.